Saya dengar keluarganya dia itu pernah melahirkan anak buaya, Kang. Enggak, itu fitnah! Fitnah! Gak mungkin, itu fitnah! Gak mungkin! Jangan-jangan kamu ini wanita jadi-jadian. Iya kan? Kalian berdua telah fitnah saya. Kalian berdua bohong. Kalian fitnah! Kang, Akang harus hati-hati. Jangan mencintai
sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
Aduh, Mbak, gimana dong? Ancaman udah di depan mata kita. Sekarang gini, kamu temuin Kang Panji, kamu cari
Alasan apa saja. Yang penting Kang Panji jangan sampai ke kamar ini. Ya, cepat, cepat. Ih, dasar bayi sial. Memangnya ada apa toh, Mbak? Enggak ada apa-apa, Mbok. Alhamdulillah anak saya sudah lahir. Bagaimana, bagaimana? Perempuan apa laki-laki? Akang.
Sabar aja. Triana belum tahu bayi itu laki-laki atau perempuan. Masalahnya tadi waktu Triana
Ke dalam, bayi itu masih terbungkus ari-ari, Kang. Sekarang sama Mbak Karmila baru mau dibersihin. Aduh, aduh, aduh, Akang sudah nggak sabar pengen tahu nih. Anak Akang itu perempuan apa laki-laki? Akang boleh masuk ya? Ih, udah deh, Akang tuh.
Usah pakai masuk-masuk kayak gitu. Udah mendingan Akang itu sekarang cari kendil buat ngubur.
Hari bayi itu. Nggak mungkin, Kang. Jelas, tadi jelas-jelas saya lihat itu seorang anak laki-laki, Kang. Jangan, Kang. Jangan percaya. Dia itu bohong. Mana tahu dia itu anak laki-laki. Orang tadi dia pingsan. Diam! Saya betul-betul tidak mengira kamu melakukan hal ini sama saya.
Saya mencintai kamu sepenuh hati. Karena saya berharap kamu akan memberi saya keturunan. Ternyata

Harus hati-hati. Jangan mencintai perempuan jadi-jadian. Akang akan sial seumur hidup. Iya, itu fitnah, itu fitnah, Kang. Fitnah, nggak mungkin. Diam, diam, diam kamu! Saya
Tidak mau hidup saya dipenuhi oleh kesialan. Mulai besok, kamu tinggalkan rumah ini. Saya tidak
Maafkan aku ya, anak ganteng.
Sebenarnya aku tidak mau membuang kamu di sini.
Saya perlu uang.
Kamu cepat-cepat ada yang menemukan, ya.
Emang dia itu tidak sepatutnya tinggal di sini lagi, ya.
Banget, Kang.
Keluar kamu dari rumah ini.
Dasar perempuan pembohong kamu.
Pergi dari rumah ini.
Itu baru akang kita. Ya.
Iya.
Jadi kan kita cuma tinggal berdua aja. Iya, nggak ada yang ganggu lagi.
Ibu.